Harga telur ayam di pasaran beranjak naik.
Dan akhir-akhir ini 1 kilo telur ayam yang biasanya dijual Rp22.000.
Bahkan sempat mencapai Rp30.000.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta kemarin baru saja membuka gerai tani OKOC.
Yang terletak di Pusat Pengembangan Benih dan Proteksi Tanaman.
Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Perikanan atau KPKP.
Di bilangan TB Simatupang, Jakarta Selatan.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Mengatakan harga telur yang dijual di gerai tani OKOC lebih rendah dari harga pasaran.
Dan sudah ada rekan saya Fitriah Sungkar di daerah Jakarta Selatan tampaknya ini.
Selamat siang, Fitria.
Bagaimana pantauan harga telur hingga saat ini?
Tadinya sempat mencapai harga sekitar lebih dari Rp30.000.
Tapi bagaimana saat ini katanya ada gerai OKOC.
Yang bisa menurunkan harga telur.
Di bawah Rp20.000.
Ya, Fani, setelah beberapa pekan terakhir.
Begitu ibu-ibu rumah tangga.
Mungkin Anda juga begitu yang sedikit gregetan dengan harga komoditas.
Khususnya telur ayam yang naik turun.
Bahkan sempat mencapai lebih dari Rp30.000.
Betul sekali, memang kemarin pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Dengan ini adalah Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Baru saja meresmikan gerai Tani Okoc.
Yang memang.
Konsepnya seperti minimarket, lebih sederhana dari minimarket.
Namun menjual sejumlah komoditas.
Baik sayur-sayuran dan juga makanan makanan kecil.
Hasil dari kerajinan sejumlah pengusaha.
Yang bekerja sama dengan yang tergabung dalam program OKOC.
Salah satu komoditas yang memang dicari.
Ataupun yang diandalkan untuk saat ini adalah penjualan telur ayam.
Jika kita melihat di pasaran.
Dengan harga telur ayam yang dijual paling mahal.
itu di pasaran dan di pasaran itu di pasaran
Senen dan paling murah dijual di Pasar Cempaka Putih.
Dengan harga Rp24.000 dan bahkan di laman info pangan DKI Jakarta sendiri.
Menunjukkan bahwa harga rata-rata telur ayam per kilo.
Dijual sekitar Rp28.000.
Untuk di gerai Tani Okoc sendiri dijual hanya dengan harga Rp19.500 saja.
Ini tentunya sangat jauh begitu ya dibandingkan dengan harga yang ada di pasaran.
Tadi juga saya sempat penasaran mengapa sampai akhirnya gerai Tani Okoc.
Bisa menjual harga telur ayam 1 kilo dengan harga yang bisa dibilang sangat murah.
Dibandingkan dengan harga-harga lain.
Tadi saya sempat berbincang dengan pengelola yang mengatakan bahwa.
Mereka bekerja sama dengan salah satu petani telur begitu yang juga tergabung di BUMD DKI Jakarta.
Dan telur itu langsung dipasok secara langsung ke gerai tani OKOC.
Dan ini tak artinya bahwa tidak ada pihak ketiga yang mengambil keuntungan.
Yang akhirnya juga menambahkan harga.
Jadinya harga telur tersebut jadi tambah naik begitu.
Jika kita bandingkan dengan harga telur di pasaran dari petani telur saja.
Dijualnya per kilo itu sekitar Rp21.000.
Nah, jika secara langsung para pedagang baik yang ada di pasaran, di pasar tradisional.
Dan tentunya supermarket besar begitu tentunya akan mengambil untung dengan.
Oleh karenanya harganya bisa naik hingga Rp23.000, Rp26.000 sampai Rp30.000.
Jadi memang untuk sekarang saat ini opsi bagi ibu-ibu rumah tangga.
Memang jika membutuhkan gitu bisa datang ke gerai Tani OKOC yang ada di bilangan TB Simatupang.
Namun pada akhirnya juga sejauh ini sepertinya kita akan belum akan melihat.
Apakah harga telur akan beranjak turun atau bagaimana dikarenakan.
Memang belum ada pengumuman lagi begitu.
Bersama-sama, Fani, kita harus menunggu apakah di pekan-pekan ke depan ini.
Harga telur akan menurun dan di saat yang sama juga bagi masyarakat yang juga memiliki.
Kemampuan ekonomi yang berbeda-beda seharusnya sudah ada.
Dan salah satunya ada di gerai Tani Okoc ini bisa dibilang semacam opsi gitu.
Untuk bisa membeli telur ayam dengan harga yang lebih murah dibandingkan pasaran.
Ya, baik Fitri, tapi terakhir tahan dulu.
Sebenarnya untuk harga telur yang meningkat harganya sampai dengan saat ini.
Lebih dari Rp30.000 itu terakhir ya.
Penyebabnya apa kalau misalnya dari perbincangan Anda bersama dengan para
Katakanlah supplier telur yang di tempat Anda berada saat ini.
Penyebab utamanya dan kemudian juga bagaimana ke depannya untuk mencegah harga ini bertahan lama.
Ketinggian harga ini bertahan lama seperti itu?
Fani, maaf saya kurang bisa mendengar pertanyaan Anda dengan baik.
Namun juga tadi ada sedikit mungkin bagaimana cara pemerintah khususnya begitu.
Baik dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta atau pemerintah pusat untuk memastikan supaya harga telur di pasaran ini tidak naik.
Jika kita melihat saja dari harga yang dijual dari para petani telur, di harga jual awalnya saja sudah Rp21.000.
Begitu, dan penjual berikutnya begitu akan menjual harga lebih tinggi Rp26.000.
Jadi bisa kita cari tahu apakah ada permasalahan apa di rantai suplai di petani ataupun mereka yang memberikan stok telur di awal begitu.
Apakah ke peternakan dan lain sebagainya.
Dikarenakan memang sejauh ini pernyataan dari pemerintah ini berbeda-beda.
Kita kemarin sempat mendengar bahwa harga telur naik dikarenakan mendekati jelang Asian Games gitu.
Saya juga kurang paham bagaimana mengkorelasikan event besar Asian Games.
Yang mungkin yang didatangi oleh.

Masyarakat internasional begitu kan, tidak hanya ke Jakarta untuk beli telur begitu.
Namun pada akhirnya permasalahan di akarnya gitu, kita harus mencari tahu apakah mengapa harga jual di awal telur.
Yang biasanya bisa kita beli 1 kilo di gerai ataupun di pasar ataupun di warung-warung gitu.
Hanya sekitar di bawah Rp23.000 saja, ini bisa naik dengan harga yang cukup signifikan.
sejauh ini memang kita belum bisa belum mendengar

Pernyataan secara resmi gitu dari pemerintah.
Apa sebenarnya yang membuat harga-harga telur ini naik?
Jika kita melihat mungkin di akhir tahun menjelang Lebaran begitu.
Memang itu karena itu siklus tahunan yang membuat memang harga komoditas makanan itu selalu naik begitu.
Namun untuk saat ini memang masih dicari tahu apa sebenarnya penyebab dari mengapa harga telur itu bisa naik.
Jika saya bisa contohkan dengan gerai.
Tani OKOC ini dikarenakan memang pemasok telur tersebut langsung diberikan ke gerai OKOC tanpa ada pihak ketiga.
Itu artinya memang tidak ada biaya tambahan yang akhirnya dibebankan ke masyarakat dengan menambah harga telur yang akhirnya langsung dijual ke masyarakat. Fani.
Baik, terima kasih Fitria.
Kita harapkan saja agar memang terjadinya stabilitas dari harga telur ini ke depannya bisa dilakukan.
Karena memang susah sekali untuk mencari substitusi dari produk telur ini.
Terima kasih, Fitria.